Istri Afif yang dibuang.
Maafin keluarga aku.
Keluarga aku udah menyalahkan kamu, Bel.
Semenjak kamu pergi dari rumah.
Keadaan di rumah semakin sulit.
Makin banyak orang jahat yang tinggal di rumah aku, Bel.
Seolah-olah keluarga aku itu udah dikutuk.
Sampai akhirnya papa meninggal karena dibunuh.
Iya, aku tahu, Kak.
Tapi kenapa Kak Raina nggak cerita ke aku?
Susunya dihabisin ya, nak pinter.
Ibu, ibu nggak usah khawatir ya.
Bella cuma pergi beli sarapan kok.
Kamu yakin Bella cuma beli bubur?
Bukannya dia hilang.
Nanti juga Bella pulang kok.
Ibu sabar ya.
Syifa, itu kan anaknya Bella.
Dan itu mamanya Bella.
Apa yang mereka lakukan di rumah ini?

Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Jadi perempuan itu Bella?
Tapi ternyata dia tinggal tepat di depan rumah.
Ma, tadi aku cuma beli sarapan.
Kamu tenang aja ya.
Ini, Mama sarapan dulu.
Aku mau ke belakang dulu, mau taruh obat.
Sini, Bu, biar aku siapin.
Ternyata selama ini Bella ada di rumah.
Aku udah berbuat banyak banget salah sama kamu.
Aku malu sama diri aku sendiri.
Kamu udah balas kejahatan aku dengan kebaikan kamu.
Aku tahu.
Kamu ini Bella kan? Mbak Bella.
Bella.
Gak perlu menyembunyikan wajah kamu lagi.
Aku udah tahu, aku udah lihat wajah kamu.
Aku akan merahasiakan ini semua.
Aku gak akan bilang ke siapa-siapa, Bella.
Aku udah sering banget bikin kamu dalam keadaan bahaya.
Aku mau tobat, Bella.
Aku udah lihat wajah kamu, Bel.
Syifa sama mama kamu juga ada kan di rumah ini?
Istri Afif yang dibuang.
Ini keluarga aku.
Keluarga aku udah menyalahkan kamu, Bel.
Semenjak kamu pergi dari rumah.
Keadaan di rumah semakin sulit.
Makin banyak orang jahat yang tinggal.
Di rumah aku, Bel.
Seolah-olah keluarga aku itu udah dikutuk.
Sampai akhirnya papa meninggal karena dibunuh.
Ya aku tahu, Kak.
Tapi kenapa Kak Raina nggak cerita ke Afif?
Rena lagi keluar.
Katanya lagi bosen di rumah.
Di garasi ada mobilnya kok.
Iya sih, tadi dia bilang dia mau jalan kaki.
Sekalian cari udara segar.
Kalau Karina pulang, suruh ketemu sama aku.
Ada hal penting aku mau bicarakan.
Aku tahu dari tatapan mata Radit barusan.
Dia menyimpan sesuatu.
Kayaknya dia tahu soal penyebab papa meninggal.
Nanti aku akan selidiki dia.
Apa yang mau dia bicarain sama Raina ya?
Udah berapa kali Afif bilang seperti itu.
Apa mungkin Afif tahu sesuatu?
Di kertas itu tertulis kalau Kak Rena tahu semuanya.
Belakangan ini aku perhatiin Kak Rena seperti takut akan sesuatu atau takut seseorang.
Makanya dia nggak mau ngomong sama aku.
Sebenarnya siapa yang ngasih kertas berisi pesan itu?
Kenapa dia bisa lebih tahu mengenai kejadian di rumah ini dibandingkan aku?
Afif, Papa Arta gak meninggal secara wajar.
Tapi dia dibunuh.
Kalau nggak percaya, tanya aja Kak Raina.
Dia tahu segalanya.
Pasti perempuan itu yang ngasih aku kertas berisi pesan itu.
Tapi siapa perempuan itu?
Jadi itu nomor password berangkasnya.
Papa Arta nggak meninggal, tapi dibunuh.
Sebenarnya apa isi kertas itu?
Kenapa Hafiz serius banget bacanya?
Ini pasti penting banget.
Pasti penting banget isinya.
Apa mungkin isi kertas itu ada hubungannya dengan Raina?
Makanya Afif berkali-kali menanyakan Raina.
Ingin bicara sama Raina.